Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Apakah Anda bingung untuk menghabiskan akhir pekan?
Ruang publik di kawasan Blok M, Jakarta Selatan bisa menjadi alternatif Anda untuk mengisi waktu libur.
Bukan hanya menawarkan tempat yang instagramable.
Namun suasana Blok M era 80-an ini juga bisa Anda rasakan di sana.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Ini dia tempat ngehits terbaru di kawasan Blok M, Jakarta Selatan.
M Bloc Space, ruang publik yang dulunya merupakan kawasan perumahan karyawan.
Dan gudang produksi uang Perum Peruri yang sudah lama tak beroperasi.
Dan kini sudah berubah menjadi tempat milenial berinteraksi.
Di kawasan seluas 7.000 meter persegi ini dibagi menjadi dua area.
Yaitu ada area rumah toko.

Dan juga live house yang bisa digunakan untuk para komunitas berinteraksi.
Salah satu founder M Bloc, Glenn Fredly, mengatakan selain tempat temu kreatif,
Tempat ini juga bisa mengingatkan kembali kawasan Blok M era 80.
Ruang publik seperti ini memang disesuaikan dengan konteks narasi yang dimiliki oleh daerah tersebut.
Ke wilayah tersebut ya.
Memang tepatnya di selatan di Blok M gitu ya.
Jadi ini kayak makanya hashtag kembali ke Blok M tuh jadi hidup lagi.
Gitu, karena mengingat Blok M daerah Jakarta Selatan ini.
Memang kalau di era 80-an gitu, itu memang jadi area Ya, hits untuk dunia kreatif gitu. Tempat yang hits.
Nah, bagi yang suka bersuah foto, tempat ini banyak spot menarik.
Seperti mural dan juga toko-toko dengan desain unik lainnya.
Meskipun baru dibuka.
Februari 2019 yang lalu,
Antusiasme masyarakat pun cukup tinggi.
Baik dari Jakarta maupun luar kota.
Tempatnya lumayan beda.
Terus kan lumayan banyak outdoornya.
Jadi anak-anak nggak di mall terus, nggak di dalam terus gitu.
Banyak ini sih makanan-makanan yang nggak pernah ketemu di tempat lain.
Kayak es krim ini dia enak banget nih, asem-asem.
Jamunya juga enak.
Ada toko untuk.
Komik-komik yang suka komik Indonesia bagus banget tuh di situ.
Kesannya menarik ya, karena di tengah kota kayak gini biasanya kan kayak cuma ke mall.
Terus di sini ada tempat yang baru yang menawarkan hal-hal yang seru ya untuk anak muda.
Ya, kalau saya lihat dari strukturnya kan ini bangunan lama ya.
Terus dipertahankan strukturnya, terus bawahnya yang diganti aja.
Dipindahkan suasananya jadi yang lebih orang kekinian lah.
Biar anak-anak atau muda-muda.
Atau yang nggak harus muda-muda, semua juga bisa datang sini.
Nantinya diharapkan M Bloc Space ini bisa menampung para pelaku kreatif.
Seperti musik, kuliner, hingga kriya.
Nah, bagi Anda yang ingin merasakan suasana seperti saya di M Bloc Space ini,
Bisa dijadikan referensi liburan Anda.
Dan bagi Anda yang ingin ke sini jangan khawatir.
Lokasinya berdekatan dengan moda transportasi umum.
Ada halte Transjakarta, juga ada MRT Blok M.
Nova Nayantaka, Maranatha, Jakarta.